Wali Kota Jakarta Pusat bersama petugas gabungan melakukan inspeksi mendadak di kawasan pusat.

Kerumunan. Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tak segan-segan untuk menyegel tempat.
Usaha bila pengelola tidak mematuhi seruan Gubernur Nomor 17 Tahun 2020 terkait.
Pembatasan operasional tempat usaha di masa PSBB. Saya cuma memastikan ya, apakah berjalan seruan Gubernur nomor 17 ternyata berjalan ya. Tidak ada yang tidak mematuhi. Dan tadi
Masih ada yang buka, kita suruh tutup. Ya. Ini adalah bukti bahwa kita sebenarnya bisa efektif pencegahan COVID ini kalau kita menjalankan semua aturan-aturan yang ada.
Sementara itu, petugas Satpol PP membubarkan pengunjung di area kebun teh Riung Gunung, Puncak Bogor, Jawa Barat pada Sabtu siang.
Bahkan sejumlah pedagang kaki lima liar di sekitar lokasi juga dibubarkan lantaran dianggap sebagai sumber kerumunan.
Petugas Satpol PP juga menghentikan rombongan pemotor hingga pengunjung yang nongkrong di sepanjang jalur Gunung Mas dan Tugu Alam.
Mereka yang kedapatan memiliki KTP luar Bogor diharuskan mengikuti tes rapid antigen di tempat.
Rapid antigen ya terhadap para wisatawan yang kedapatan di tempat wisata.
Mereka sedang nongkrong-nongkrong, ya kita rapid, dan alhamdulillah sih memang tidak ada yang reaktif.
Sempat was-was nggak tadi?
Sempat sempat karena takutnya tiba-tiba emosi juga, tapi ternyata aman.
Hasilnya sendiri gimana tadi?
Petugas akan terus melakukan razia di sejumlah lokasi wisata secara acak untuk memastikan para pengunjung kawasan puncak dalam kondisi sehat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.